Ya, isu perombakan kabinet atau reshuffle ini muncul setelah Idul Fitri mulai mencuat ke publik.
Setelah beredar komposisi nama yang akan masuk ke kabinet yang akan menggantikannya.
Dalam isu Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB dispekulasikan terancam kehilangan beberapa kursi di kabinet.
Saat ini partai yang didirikan oleh mantan Presiden Abdurrahman Wahid itu menempatkan 4 orang kadernya sebagai menteri.
Isu ini ditanggapi oleh anggota Dewan Perwakilan Rakyat dari fraksi PKB, Daniel Johan.
Ia mengatakan bahwa Partai PKB akan tetap mendukung pemerintah dan visi misi Nawacita Presiden Joko Widodo.
Ya, kami sampai detik ini yakin bahwa kursi dari PKB akan tetap.
Bahkan dengan kinerja dan kerja keras dari seluruh kader, itu akan menjadi apresiasi dari Presiden.
Harapan PKB adalah kalaupun ada reshuffle itu bisa memperkuat kondisi kinerja dari kabinet.
Sementara itu, Partai Nasdem sebagai partai pendukung pemerintah menyerahkan sepenuhnya kepada Presiden untuk melakukan perombakan kabinet.
Dan selama 2 tahun ini Nasdem menilai sudah terjadi ketenangan konsolidasi politik.
Saya kira dengan ketenangan dan konsolidasi politik yang ada sekarang ini.
Waktunya pemerintah untuk segera melaksanakan pembangunan yang lebih efektif lagi.
Untuk itu ya terserah pada Presiden ya untuk melaksanakan reshuffle-nya. Dari sisi Partai Nasdemnya sendiri.
Ya, sedari awal kita itu konsisten dengan sikap kita bahwa kita membantu Presiden.